Duka menyelimuti Indonesia, gempa dengan magnitudo 6,4 mengguncang wilayah Lombok, Bali dan juga Sumbawa pada Minggu pagi pukul 5 lewat 47 menit waktu Indonesia Barat.
Belasan orang meninggal dan juga ratusan orang luka, termasuk para wisatawan.
Warga diimbau tetap berhati-hati dan waspada mengingat masih adanya potensi gempa susulan.
Gempa yang terjadi Minggu pagi mengakibatkan sejumlah korban tewas dan luka-luka.
Data dari BNPB menyebutkan hingga Minggu sore, korban meninggal mencapai 14 orang, sedangkan korban luka mencapai 162 orang.
Sementara itu, bangunan yang rusak mencapai lebih dari 1.000 unit.
Sejumlah pihak seperti BNPB, TNI, Basarnas, serta sejumlah pihak terus melakukan evakuasi serta pendataan korban gempa.
Tak hanya warga setempat, sejumlah wisatawan yang berkunjung.

Sebuah video amatir menunjukkan kondisi saat puluhan wisatawan asing dan lokal yang baru turun dari Gunung Rinjani di pintu Bawak Nao, Sembalun, Lombok Timur.
Mereka panik dan berlarian menyelamatkan diri turun dari puncak Rinjani saat terjadi gempa.
Hingga Minggu sore, Kepala Taman Nasional Gunung Rinjani mencatat masih ada sekitar 300 pendaki dari 862 pendaki yang belum turun saat gempa terjadi.

Gempa susulan pun terjadi sepanjang hari Minggu.
Data BMKG menunjukkan hingga Minggu malam telah terjadi 203 kali gempa susulan dan diprediksi masih akan berlanjut.
Kondisi ini membuat warga masih merasa khawatir.
Ratusan keluarga yang mengungsi enggan kembali ke rumah.
Pengungsi bahkan rela menghabiskan malam tanpa listrik untuk tetap bertahan di kawasan pengungsian.
Sepanjang Minggu malam, ratusan pengungsi di Sembalun harus beraktivitas dan tidur tanpa penerangan karena aliran listrik di desa mereka yang terputus.
sepanjang minggu malam ratusan pengungsi di sembalun harus beraktivitas dan tidur tanpa penerangan karena aliran listrik di desa mereka yang terlalu panjang
lebih suatu hari
bmkg terangin unsur pojok dan namedus di bawah gereja yang dramatis daerah micropath yang dennis di selatan

Itu lebih kecil dan intensitasnya juga kecil, tetapi bukan berarti kecil itu tidak berdampak.
Kalau bangunan itu sudah retak, ya, itu jangan ditinggali.
Untuk membantu para korban, Palang Merah Indonesia menyiagakan tim medis untuk dikerahkan ke lokasi kejadian.
Medis dari Bali.
Selain tim kesehatan, PMI Bali juga tengah menyiapkan kebutuhan logistik.
Seperti tenda dan selimut.
Selain itu, para relawan juga telah disiagakan diberangkatkan sewaktu-waktu.